Tim SAR gabungan akan menemui keluarga korban.
Senin besok di Hotel Ibis, Cawang, Jakarta Timur.
Kepala Basarnas Marsda TNI Muhammad Syaugi menyampaikan
Pihaknya akan melakukan dialog dan memberikan informasi kepada keluarga korban.
Selain Kepala Basarnas, pertemuan juga akan dihadiri oleh Panglima TNI.
Ketua KNKT, dan pihak terkait.
Besok jam 10 kami dari tim SAR gabungan.
Termasuk Panglima TNI, Ketua KNKT, Ketua BPPT.
Akan menemui keluarga korban.
Karena pada hari yang pertama, hari Senin,
Kami sudah menemui keluarga korban yang ada di Cengkareng.
Saat itu dengan Bapak Presiden.
Jadi besok kami akan temui kembali keluarga korban.
Kalau tidak salah di Hotel Ibis.
Mungkin keluarga sudah banyak melihat apa yang rekan-rekan beritakan.
Besok saya akan menyampaikan lagi.
Apa yang sudah kita lakukan oleh tim SAR gabungan.
Supaya beliau-beliau itu memahami apa yang sudah kita lakukan.
Nanti kita akan berdialog.